Kebakaran Rumah Sakit Hermina Depok Sabtu malam terekam video amatir warga.
Api yang berkobar di lantai atas membuat pasien harus dievakuasi.
Lantaran api mulai merambat ke bagian lain.
Sejumlah pasien serta keluarga menangis histeris.
Saat mengetahui ada yang masih berada di dalam gedung.
Bahkan salah seorang ibu kebingungan mencari anaknya.
Api diduga berasal dari dapur di lantai 5 gedung rumah sakit.
Belasan unit pemadam kebakaran pun dikerahkan ke lokasi.
Jadi lagi masak. Jadi ini kronologinya, jadi dianya lagi masak.
Tapi udah sempat dipadamin, diusahakan, jadi dia larinya ke exhaust fan-nya.
Proses pemadaman dan
Pendinginan masing-masing berlangsung selama 1 jam.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait penyebab kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.